Ya, kita awali berita dari Jombang.
Hanya gara-gara bertengkar dengan kekasihnya.
Seorang pelajar nekat mengakhiri hidupnya.
Dengan cara terjun ke dalam sungai.
Ibu korban yang tidak terima anaknya tewas.
Berencana menuntut pacar korban.
Sumina, ibu korban pelajar yang nekat.
Mengakhiri hidupnya dengan terjun ke Sungai Berantas.
Terus menangis histeris dan meronta.
Di ruang tunggu Polsek Ploso Jombang, Jawa Timur.
Bahkan ia sempat akan menyerang pacar anaknya.
Setelah mengetahui korban nekat bunuh diri.
Akibat bertengkar dengan sang pacar.
Sang ibu yang masih tidak percaya.
Anaknya Wawan tewas menghilang.
Ditelan aliran Sungai Berantas.
Hanya bisa menangis setelah ditenangkan.
Sejumlah awak media.
Sementara pacar korban Eva Losari.
Juga terus menangis saat menjalani pemeriksaan petugas.
Aksi nekat Putra.
Pasangan Sumina dan Zaini ini.
Terjadi di jembatan jurusan Jombang Lamongan.
Tepatnya di Ploso, Jombang.
Sebelum melakukan aksi bunuh diri,
Korban pelajar asal Desa Randuwatang.
Kecamatan Kabuh ini.
Diketahui sempat bertengkar dengan sang pacar.
Entah apa masalahnya.
Pelaku tiba-tiba naik ke pagar jembatan.
Dan menerjunkan diri ke aliran Sungai Brantas.
Sejumlah warga yang mengetahui.
Tidak berani memberikan pertolongan.
Karena arus sungai yang kencang.
Kini petugas kepolisian setempat.
Masih terus melakukan pencarian.
Petugas masih mengumpulkan saksi.
Untuk mengetahui motif aksi nekat.
Sang pelajar tersebut.
Sutomo Raharjo, Jombang.